Terdakwa kasus korupsi ruang terbuka hijau RTH Kota Bandung, Dadang Suganda.
Membeberkan dugaan adanya ulah oknum penyidik KPK yang meminta sejumlah uang.
Agar tidak terjerat kasus yang tengah dijalaninya.
Sidang dengan agenda pemeriksaan terdakwa ini menjawab pertanyaan dari
Jaksa Penuntut Umum KPK di Pengadilan Tipikor Bandung pada Kamis siang.
Dalam kesempatan ini, terdakwa mengaku diperas oleh seseorang yang mengaku
Sebagai penyidik KPK melalui percakapan yang direkam oleh terdakwa sebagai alat bukti.
Walau tidak menyebutkan besaran nominalnya, diduga oknum KPK tersebut.
Meyakinkan dapat mengurusnya.
Terdakwa mengaku pemerasan tersebut tidak dilaporkan dan dimasukkan dalam
Proses berita acara pemeriksaan.
Jaksa penuntut umum KPK meminta kepada terdakwa untuk memastikan oknum tersebut. Gitu.
Benar atau tidak penyidik KPK dan meminta melaporkannya.
Dalam kasus korupsi ruang terbuka hijau ini,
Terdakwa yang merupakan seorang makelar tanah telah melakukan tindak pidana korupsi.
Dengan merugikan negara sebesar 69 miliar dalam penyediaan lahan yang dijual ke Pemkot Bandung.
Kasus ini pun telah menyeret tiga terdakwa lain yang telah divonis bersalah. Jadi hanya saya mau menjembatani aja kalau Bapak berkenan.
Ya, anak saya yang ditelepon oleh salah seorang yang mengaku dari KPK.
Kemudian memperlihatkan untuk meyakinkan itu anatomi kasus.
Ya, jadi mereka memperlihatkan itu, kemudian mereka ngajak bertemu.
Jadi ada beberapa hal yang dibicarakan, tapi memang saya tidak sependapat dengan itu.
Karena memang saya tidak merasa bersalah, Pak.
Saya ini adalah korban kesewenang-wenangan penyidik.
Karena posisi yang seperti saya ini bukan hanya saya, yang lain juga ada.
Tapi yang ditetapkan sebagai tersangka ini adalah.